Memperingati HUT ke-73 TNI Angkatan Udara.
Dari Puri Ardhya Garini, Jakarta.
Inilah Kasau Award 2000.
Bapak Ibu para hadirin sekalian.
Kita sambut kedatangan Presiden ketiga Republik Indonesia.
Bapak Profesor Dr. Ing Baharudin Yusuf Habibie.
Beserta Nyonya Nani Hadi Cahyanto.
Kepala Staf Angkatan Udara Marsikal TNI Yuyu Sutisna SEMM.
Ketua Umum Persatuan Istri Angkatan Udara Pia Ardia Garini.
Dan Wakil Kepala Staf Angkatan Udara.
Marsekal Madya TNI Fahru Zaini Isnanto, SHMDS.
Memasuki ruangan resepsi malam peringatan hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara.

Persarong kababana monenya dumpa kopelar mikir kerong kerobana mun ingat rasa tak kelar. Lampina cemir.
Celana celleng ka bâbâna muncul di pangarana, kaulâ senneng karo bâ'na.

bapak profesor dr ing baharudin yusuf habibi

bapak profesor dr ing baharudin yusuf habibi

bapak profesor dr ing baharudin yusuf habibi

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi
Kita saksikan bersama Tari Nusantara dari Sanggar Tari Yuda Asri yang menampilkan tari piring dari adat Minang.
Tari Jaipong dari Tanah Sunda, Tari Gelang Room dari Jawa Timur, Tari Giring-Giring dari Dayak, dan Tari Yamko Rambe dari Tanah Papua.
Itu menggambarkan bagaimana keragaman dan warna-warninya Indonesia.
Karena memang keragaman dan kebinekaan menjadi salah satu kekuatan utama Indonesia ya, Dea.
Kelima tarian tersebut, Bapak Ibu para hadirin, mewakili lima daerah dari ujung barat hingga ujung timur negara kesatuan Republik Indonesia yang selama ini tidak pernah lelah dijaga kedaulatan oleh TNI Angkatan Udara. Betul sekali.
Tepuk tangan dong untuk TNI Angkatan Udara pada malam hari ini ya.
Dan hadirin yang kami hormati, peringatan hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara mengambil tema yang spesial.
Temanya apa, Dea?
Temanya adalah berlandas.
Jiwa profesional, militan, inovatif, dan kemanunggalan bersama rakyat, TNI Angkatan Udara siap melaksanakan tugas matra udara dalam mendukung tugas pokok TNI.
Tepuk tangan biar semangat.
Karena memang ini menjadi tema yang khusus, tema yang spesial untuk semakin menunjukkan bahwa TNI Angkatan Udara hadir untuk menjaga kedaulatan NKRI tadi ya Dea ya.
Bapak Ibu para hadirin, dalam mengawali acara pada malam hari ini.
Kita akan mendengarkan pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Kasubdis Bintal, Kolonel Sus Dr. Randus Haji Imam Zuhri M. Hum.
Marilah kita berdoa menurut agama dan keyakinan masing-masing.
Izinkan doa akan kami pandu menurut ajaran agama Islam.
Allahumma ya Allah ya Tuhan kami.
Puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu.
Atas berkah rahmat dan karuniamu.
Pada malam ini kami berkumpul di Gedung Puri Adya Garini.
Dalam rangka resepsi hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ke-70.
Ya Allah, semoga Engkau berikan keberkahan.
Dan jadikanlah acara ini sebagai sarana yang dapat membawa manfaat.
Bagi peningkatan profesionalitas, militansi, inovasi, dan kemanunggalan TNI Angkatan Udara bersama rakyat.
Untuk melaksanakan tugas matra udara.
Dalam mendukung tugas pokok TNI.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Kami mohon kekuatan, kemampuan, dan pertolongan-Mu.
Semoga jaya sebagai sayap tanah air Indonesia.
Jadikanlah tugas pengabdian kami ini sebagai amal ibadah kami.
Hindarkan kami dari segala fitnah, musibah, dan mara bahaya.
Mudah lapangkan segala urusan.
Pekerjaan kami.
Selamat dan sukseskan semua tugas kami.
Ya Ghafur, Tuhan yang Maha Pengampun.
Ampuni segala salah dan dosa kami.
Ampuni kedua orang tua kami.
Ampuni para pejuang syuhada kami.
Dan ampuni para pemimpin kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Terima kasih Bapak Imam Zuri, kami persilahkan kembali ke tempat. Baik, Bapak Ibu para hadirin sekalian, kita sudah tadi menyaksikan tari-tarian Nusantara.
Kita sudah membuka dengan doa supaya kita mendapatkan berkah pada malam hari ini.
Selanjutnya kita akan mendengarkan sambutan dari Kepala Staf Angkatan Udara. Tapi tunggu dulu Budi, sebelum kami
Bapak Ibu para hadirin, kita sambut Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Yuyu Sutisna SE MM.
Boleh tepuk tangan, beri tepuk tangan yang meriah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi.
Yang terhormat Bapak Presiden ketiga Republik Indonesia,
Profesor Dr. Ing Haji Bacharuddin Jusuf Habibie.
Beserta Ibu Nani Hadi Tjahjanto.
Yang saya hormati keluarga Laksamana Muda.
Udara Anumerta Nurtanio Pringgo Adisuryo.
Yang saya hormati para sesepuh TNI Angkatan Udara.
Yang saya hormati para pejabat TNI Angkatan Udara.
Yang saya hormati para pemimpin redaksi.
Dan teman-teman pers.
Bapak dan Ibu.
Tamu undangan yang berbahagia.
Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Sehingga kita dapat menyelenggarakan.
Resepsi peringatan ke-70.
Hari TNI Angkatan Udara pada malam ini.
Saya mengucapkan terima kasih.
untuk tni angkatan udara
Kepada Bapak Bacharuddin Jusuf Habibie.
Bapak Panglima TNI dan Ibu,
Para sesepuh TNI Angkatan Udara.
Keluarga Bapak Laksamana Muda Udara Anumerta Nurtanio.
Dan seluruh hadirin karena sudah berkenan hadir.
Di tengah-tengah kami.
Pada tahun ini peringatan ke-73.
Hari TNI Angkatan Udara.
Dengan tema Pesta Rakyat.
Yang terdiri dari 12 kegiatan utama.
Dan sejauh ini.
Terlaksana dengan aman dan lancar.
Dengan terlaksananya rangkaian kegiatan tersebut,
Saya menyampaikan salut.
Dan compliance yang setinggi-tingginya.
Kepada seluruh panitia.
Para sesepuh, para pejabat,
Dan seluruh hadirin yang berbahagia.
Tadi pagi.
Saat pelaksanaan upacara peringatan ke-73.
Hari TNI Angkatan Udara.
Saya sudah menyampaikan.
Hasil kinerja TNI Angkatan Udara.
Sampai saat ini.
Malam ini saya ingin menegaskan kembali.
Komitmen TNI Angkatan Udara.
Untuk terus melanjutkan cita-cita.
Dan karya para pendahulu.
kita terus bekerja keras dan serius
untuk memujukkan kemampuan kita
untuk memujukkan kemampuan kita
Dan serius.
Untuk mewujudkan Angkatan Udara modern.
Yang dicintai rakyat.
Dan disegani di kawasan.
To my colleagues.
In this speech, I would like to reiterate our current.
To build a modern
Air Force in the region.
Started by
Our founding fathers. I will speak in Bahasa Indonesia.
You can read on the screen.
And you can enjoy.
Para sesepuh, para pejabat,
Dan seluruh hadirin yang berbahagia.
Kami patut berterima kasih.
Karena pemerintah sudah memberikan.
Pedoman yang jelas.
Bagi arah pembangunan TNI Angkatan Udara.
Pedoman kami adalah.
Rencana pembangunan jangka panjang.
maaf dua ribu empat sampai dengan dua ribu dua puluh empat
Saat ini program tersebut
Berada pada Renstra tahap 3.
Dan MEF tahap kedua.
Tahun ini menjadi sangat krusial bagi kami.
Karena menjadi akhir Renstra 3.
Dan awal untuk merencanakan Renstra keempat.
Atau Renstra terakhir.
Dari program pembangunan jangka panjang.
TNI Angkatan Udara.
Nantinya di tahun 2000.
TNI Angkatan Udara.
Harus mampu mempertanggungjawabkan.
Di hadapan bangsa dan rakyat Indonesia.
Dari komitmen tersebut di atas,
Saya bersyukur bahwa program kerja
Tahun anggaran 2018.
Berjalan dengan baik.
Pencapaian penting yang membanggakan kita semua adalah
Dalam bidang keselamatan terbang dan kerja.
Kita telah berhasil mempertahankan kondisi.
Sampai triwulan pertama tahun anggaran 2025.
2019.
dengan modal program
dengan modal program
Dapat dipertahankan.
Dengan modal program.
Yang terdiri dari 12 elemen lambangja.
Ada sebuah adagium mengatakan,
Tidak ada pembenaran saat Anda terbang.
Ke dalam badai saat kondisi damai.
Hal ini bukan berarti bahwa para prajurit
Harus takut terbang.
Atau takut menghadapi tantangan tugas.
Airmen yang hebat adalah
Mereka yang selalu taat prosedur dan peraturan.
Dalam pelaksanaan tugas.
Dalam kondisi normal.
Pada tahun anggaran 2018.
Program pembangunan TNI Angkatan Udara.
Dilaksanakan dengan pengadaan alutsista baru.
Penguatan organisasi dan sistem pertahanan udara.
Diikuti peningkatan kemampuan pada bidang pengawasan.
Operasi dan latihan.
Dan pemberdayaan wilayah Dirgantara.
Pada tahun anggaran 2018.
Operasi pengamanan wilayah udara nasional.
Telah mendeteksi 163 pelanggaran.
Dalam penanganan misi penanggulangan bencana alam,
Dan bakti sosial.
Kekuatan pesawat angkut.
Dan helikopter TNI Angkatan Udara.
Telah mengangkut 26.801 orang.
Kita juga telah melakukan validasi organisasi.
Berupa penambahan satuan kerja.
Dan jabatan baru.
Berikutnya dalam rangka peningkatan kesejahteraan prajurit.
TNI Angkatan Udara melaksanakan program santunan.
Kepada 104 keluarga prajurit.
Yang gugur dalam tugas.
Berupa beasiswa untuk putra-putri sampai lulus kuliah.
Kami juga mengadakan program pembangunan 1.000 rumah prajurit.
Pada tahun anggaran 2018.
Dan tercapai 1.130 rumah.
Dan akan dilanjutkan dengan sasaran 2.000 rumah.
Pada tahun anggaran
Para sesepuh, para pejabat.
Dan seluruh hadirin yang berbahagia.
Di tengah kemajuan yang dicapai,
Kita menyadari bahwa
Dinamika ancaman yang harus dihadapi TNI Angkatan Udara.
Juga berubah menjadi multidimensi.
Wilayah Dirgantara Nasional.
Yang dulu sepi dan sunyi.
Kini menjadi emas biru.
Yang diperebutkan banyak kepentingan.
Eksploitasi besar-besaran akan terjadi.
Di wilayah Dirgantara Nasional.
Pada masa mendatang.
Hal ini semakin nyata.
Juga telah ada di hadapan kita.
Dan pengembangan teknologi kedirgantaraan modern.
Akan semakin sulit ditebak.
Dan juga sulit dikejar.
Dalam rangka melanjutkan perjuangan para pendahulu.
Agar sasaran pembangunan kekuatan pokok minimal.
Pada Renstra ketiga.
Tercapai tepat waktu.
Pada akhir tahun 2019.
TNI Angkatan Udara akan melanjutkan program.
Penguatan sistem pertahanan udara.
Dan melanjutkan pembangunan.
Organisasi TNI Angkatan Udara.
Dalam rangka mendukung visi misi pemerintah.
Indonesia sebagai poros maritim dunia.
Akan meningkatkan interoperabilitas antar angkatan.
Dan meningkatkan kemampuan operasi udara.
Khususnya operasi udara malam.
Dan penindakan sasaran laut.
Kita juga meningkatkan operasi kehadiran.
Di seluruh wilayah NKRI.
Mengoptimalkan operasi pesawat.
Serta latihan dan operasi bersama.
Dengan negara-negara sahabat.
Dalam rangka tanggap darurat bencana.
Kekuatan alutsista TNI Angkatan Udara.
Akan terus disiagakan.
Untuk operasi bantuan sosial.
Dan operasi bantuan TNI Angkatan Udara.
Untuk menghadapi bencana.
To all colleagues, Dipen and Air Attaché.
I would like to convey that.
My speech tonight is about
Development process of
Our moderator.
Air Force. You must believe.
That our Air Force.
Is not mean of hostility.
Or.
Southeast.
Indonesia is to beauty.
For us, and we know that it
Is one of the most stable.
In the world. Please, you are all.
Always most welcome to cooperate with.
Us to create my partnership in order.
Security and stability.
Para sesepuh, para pejabat.
Dan seluruh hadirin yang berbahagia.
Saya ingin menyampaikan bahwa
Dalam kesempatan resepsi pada malam hari ini.
TNI Angkatan Udara akan menganugerahkan.
Gelar Bapa Dirgantara.
Sebagai penghargaan kepada dua tokoh.
Yang telah berjasa membangun.
Dunia penerbangan nasional.
Untuk itu sudah hadir bersama kita.
Bapak Profesor Dr. Ing.
Haji Bacharuddin Jusuf Habibie.
Dan keluarga Laksamana Muda Udara.
Anumerta Nurtanio Pringgo Adisuryo.
Bapak Habibie dan almarhum Bapak Nurtanio
Adalah teladan bagi seluruh insan.
Saya juga mengucapkan terima kasih.
Atas kesediaan Bapak Habibie.
Untuk menjadi keynote speaker pada malam hari ini.
Pada kesempatan ini juga.
Angkatan Udara akan menyampaikan.
Kasa Award kepada teman-teman pers.
Yang telah aktif bekerja sama.
Menyampaikan hasil-hasil pembangunan.
Semoga kerjasama yang telah dijalin.
Bisa berlanjut demi kemajuan.
Hadirin yang saya hormati.
Sebelum mengakhiri sambutan,
Izinkan saya berpesan kepada para perwira menengah.
TNI Angkatan Udara.
Yang ada di ruangan ini.
Mohon maaf ini untuk para perwira menengah.
Bangsa ini akan membeli karakter.
Dan profesionalisme kalian terlebih dahulu.
Maka keraslah untuk mendidik karaktermu.
Dan meningkatkan profesionalismemu.
Kita tidak bisa bermimpi tentang kehebatan Angkatan Udara.
Jika perwira-perwira brilian seperti kalian.
Tidak keras dan disiplin dalam nilai-nilai luhur.
Serta mengejar kemahiran setinggi-tingginya.
Apa pun jabatan dan posisimu.
Keraslah kepada dirimu sendiri.
Sebelum kepada orang lain.
Karena itulah inti keteladanan perwira.
Kalian disebut perwira hebat.
Jika karakter dan profesionalisme.
Yang kalian miliki itu menjadi teladan.
Dan menginspirasi orang-orang di sekitar.
Serta anak cucu Angkatan Udara.
Untuk berbuat yang lebih hebat bagi negeri.

Demikian sambutan saya dalam rangka resepsi peringatan ke-73 Hari TNI Angkatan Udara.
Senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih. Terima kasih Bapak Kepala Staf Angkatan Udara.
Telah memberikan sambutan pada malam hari ini.
Menarik, ada sejumlah poin yang tadi kita garis bawahi, Budi ya.
Betul sekali Dea.
Termasuk tadi zero accident katanya di tahun 2018.
Sekali lagi boleh tepuk tangan untuk TNI Angkatan Udara.
Kalau saya membaca yang menarik dari peringatan hari ulang tahun TNI Angkatan Udara ini.
Pak Marsekal Yuyu, nuwun sewu, Pak.
Yang membuat saya kaum milenial sini, Pak.
Tahu hari ini adalah hari ulang tahun Angkatan Udara.
Itu tadi Pak, Twitternya aktif sekali.
Wah, tepuk tangan dong untuk media sosialnya.
Kekinian Budi ya.
Termasuk tadi saya membaca pesan-pesannya Bapak Panglima TNI.
Di tweetnya Pak Hadi juga ya Pak ya.
Saya kutip ini deh ya supaya Pak Habibie yang nggak punya Twitter bisa baca Pak ya.
Pak Hadi mengatakan gini.
Oke, tentang ulang tahun TNI Angkatan Udara.
Menegakkan kedaulatan di udara.
Menjaga keutuhan NKRI dan juga.
Menjamin keselamatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Mudah-mudahan pesannya tadi bisa menginspirasi kita semua.
Betul. Yang hadir pada malam hari ini. Ada juga yang menarik Adalah
Pembangunan 1.100 rumah bagi para prajurit.
Ini juga menarik Budi, dan juga pemberian santunan.
Kepada putra-putri prajurit yang gugur ya.
Betul. Jadi kita semakin optimis sebagai bagian dari mitra TNI Angkatan Udara.
Untuk menjaga kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Baik, seperti yang tadi sudah disinggung sedikit oleh Kepala Staf Angkatan Udara.
Berikut ini kita akan mendengarkan nasihat.
Wejangan dan juga pandangan dari seseorang yang penting sekali.
Seseorang senior kita.
Seseorang sesepuh kita.
Yang punya banyak jasa besar bagi dunia dirgantara Indonesia.
Sebelum saya undang tamu spesial kita malam hari ini.
Mari kita saksikan video berikut ini.
Kita sambut dengan meriah Presiden ketiga Republik Indonesia.
Bapak Profesor Dr. I Haji Baharudin Yusuf Habibie.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Panglima Angkatan Bersenjata.
Panglima atau Kepala Staf Angkatan Udara.
Para hadirin, banyak yang saya kenal sudah lama.
Dan susah bagi saya sebut nama satu demi satu.
Juga selamat malam bagi semua yang saya banggakan dan saya sayang.
Saya tadinya tidak tahu mau mulai di mana.
Kalau berbicara di sini.
Tapi tadi waktu saya duduk di situ.
Kunci dari suksesnya perjuangan Angkatan Udara.
Adalah pada kualitas sumber daya manusia yang berada di belakangnya.
Apa Anda mau terima atau tidak?
Khususnya pada umumnya angkatan bersenjata.
Tidak bisa dipisahkan dengan teknologi.
Anda hanya bisa memenangkan suatu.
Peperangan atau battle.
Senjata atau sistem senjata dan platformnya yang unggul.
Apakah di udara, di darat, maupun di laut.
Oleh karena
Banyak yang tanya.
Habibie menjadi ahli konstruksi pesawat terbang itu.
Oleh saudara-saudara yang lebih senior.
Termasuk almarhum Nurtanio.
Dan almarhum Suoto Sukendar.
Yang saya kenal sejak saya kecil.
Kami tidak besar beda usianya.
Mungkin 10.
Tapi mereka adalah
Bahasa Indonesia adalah abang.
Jiwanya hanya menguasai teknologi.
Untuk dapat menguasai udara.
Ikut mempertahankan kedaulatan dari bangsa.
Oleh karena itu,
Namanya waktu itu Pandu.
Sekarang apa ya?
Kalau dalam bahasa Belanda namanya.
Itu Pandu dan sekarang tadi dibilang bahasa Indonesianya.
Itu didirikan bagian udara.
Saya ikut salah satu bersama.
Iskandar Alisjahbana almarhum.
Membuat pesawat terbang yang model-model.
Sedangkan Pak Wiweko.
Pak Nurtanio.
Dia buat prototipe.
Kita diilhami untuk memperdalam dalam bidangnya masing-masing.
Oleh karena itu,
Iskandar belajar di Jerman.
Saya belajar di Jerman.
Bagian konstruksi pesawat terbang.
Saya menyelesaikan S3.
Dalam bidang konstruksi pesawat terbang.
Waktu itu namanya.
Kopelapip, Komando Pelaksana Industri Pesawat Terbang.
Oleh seorang menteri.
Namanya Pak Kurwe.
Chief Operating adalah.
Saya tulis kepada mereka.
Saya sudah selesai.
Saya berkeluarga dengan Ainun.
Baru
Dan waktu itu saya usia 28.
Membangun Indonesia.
Membuat pesawat terbang.
Saya dapat surat.
Dikatakan tinggal di tempatnya.
Keadaan di tanah air belum memungkinkan untuk membangun suatu industri.
Saya masih kontrak.
Dengan perguruan tinggi harus mengajar.
Sambil menantikan jawaban kapan bisa pulang.
Tanggal 1 September.
Saya masuk ke industri.
Yang kecil sekali namanya.
Waktu itu Hamburger Volksbau.
Di situ lahir Airbus.
Tidak di Perancis.
Di situ pesawat terbang yang pertama kalinya.
Memanfaatkan supercritical wing.
Di mana udara di atas sayap dipercepat.
Tapi sedemikian rupa.
Tapi langsung plateau dan sebagainya.
Lift yang tinggi.
Dan daya tahan dari udara yang rendah.
Di situ juga konsep pertama kalinya.
Memanfaatkan dua engine.
Tadinya tidak hanya.
Terobosan pertama adalah Lockheed.
Membuat tiga.
Saya mau perlihatkan bahwa
Dari detik-detik awal.
Bangsa kita diwakili oleh putranya.
Salah satu adalah saya sendiri.
Dan dalam hal itu sebenarnya.
Tidak punya alasan.
Untuk menganggap yang lain lebih pintar dari kita.
Bahkan banyak orang Jerman.
Yang berpendapat bahwa.
Orang Indonesia lebih berbakat dari mereka.
Kawan-kawan yang seperti kamu.
Kalau ada, datangkan kemari itu.
Yang baru pulang dari Rusia.
Di sini nggak ada pekerjaan.
Untuk ke yang sekarang namanya Airbus.
Ternyata mereka
Sama seperti Habibie.
Cuma saya lebih untung sedikit.

Itu semua itu.
Masalah-masalah dari fighter.
Yang tiap kali terbang.
Kalau dia manuver.
Karena perbatasan antara.
Timur dan Barat.
Jadi dia cek manuver.
Dan beberapa kali dia manuver.
Cracknya itu merambat.
Kerugiannya besar.
Hampir tiap minggu.
Situ diadakan tender.
Dapat duit banyak.
Perusahaannya, bukan orangnya.
Dapat duit banyak.
Saya ikut tender.
Untuk menyelesaikan masalah itu.
Dan bisa menyelesaikan masalah yang dihadapi tersebut.
Itu membuktikan bahwa kita mampu.
Saya cerita ini tidak mau pamer.
Mau menggarisbawahi.
Tidak ada perbedaan antara Anda dan saya.
Namanya aja seperti Arab.
Tapi gak ada darah Arab loh.
Ibu saya itu orang Jawa.
Dari produk benua maritim Indonesia.
Mengandalkan masa depan kita.
Pada kekayaan alam.
Yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Keunggulan sumber daya manusia.
Oleh karena itu,
Apa Bapak mau terima atau tidak?
Akan selalu di garis depan.
Dari perjuangan bangsa ini.
Bukan secara fisik.
Tapi menarik.
Motivasi.
Untuk mengembangkan teknologi.
Untuk kepentingan sendiri.
Anda lihat tadi.
N250 terbang itu.
Tidak ada namanya Dutch roll.
Masalah dari pesawat terbang.
Tipe apa saja.
Adalah pada landing dan take off.
Karena dia bergerak.
Pada tubuhnya berputar gini.
Ditiup angin begini.
Sehingga dia begini.
Itu namanya Dutch law.
Jadi tidak ada pesawat terbang.
Deklarasi siapa pun juga.
Yang tidak memiliki.
Masalah Dutch roll.
Kecuali yang pertama kalinya.
Membuat itu adalah Airbus 3.
Pesawat terbang Airbus itu.
Adalah pesawat terbang.
Harus, karena dia commercial airplane.
Tetapi masih ada Dutch roll.
Yang tidak ada kaitannya dengan aerodinamik.
Dan yang lain.
Tapi disebabkan karena
Ada gangguan dari udara dan seterusnya.
Oleh karena itu dipakai.
Pengendalian dengan secara elektronik.
Semua disebut fly by wire.
Fly by wire itu yang pertama.
Yang mengembangkan Airbus itu berapa? 10.
Jadi 10 satu saudara Anda.
Yang lain londo semua.
Jadi yang pertama di dunia.
Adalah Airbus A300.
N250 itu tadi terbang tidak ada Dutch roll-nya.
Dalam sejarah.
Utara. Buat.
Dan tidak.
Tapi yang pertama.
Lain lagi itu.
Yet yang pertama adalah.
300.
Turboprop yang pertama.
Adalah N2.
Dan pesawat terbang yang ketiga.
Ini memperlihatkan bahwa kita
Sebenarnya sudah di garis depan.
waktu tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Terjadi masalah di tanah air.
Baru satu minggu.
Yang berkunjung ke tempat saya.
Peran dari Angkatan Udara.
Dalam keadaan sukar.
Kader-kader yang ada di situ.
Kenapa itu kader?
Bukan kita mau jadi pilot.
Bukan kita mau menjadi.
Commercial airplane atau fighters.
Kita mau memperlihatkan.
Kepada seluruh bangsa Indonesia.
Setelah itu baru datang.
Pak Adam Malik.
Saya bisa minum. Saya bisa minum. Ya. Widjojo Nitisastro dan sebagainya.
Saya.
Sampaikan.
That.
Sepakat bahwa kita itu.
Harus menguasai.
Technology.
Dan kepada saya.
Diminta untuk membantu.
Bappenas menjadi salah satu wakil ketuanya.
Tapi tidak mungkin.
tapi tidak mungkin
Didahului oleh Pak Rusmin.
Yang mengatakan tetap.
Kalau mau cerita bisa lama ini. Saya cuma
Mau memperlihatkan.
Orang Jerman atau orang.
Kita harus.
Inisiatif untuk membuat persatuan.
Terus didirikan oleh.
Industri pesawat terbang.
Yang dipimpin oleh.
Baru tanya.
Panutannya.
Mengendalikan pesawat terbangnya.
Oleh karena itu,
Menjadi dari Labib.
Yang merubah itu Pak Gito.
Adalah Angkatan Udara.
Dapat beasiswa dari Angkatan Udara.
Dengan Pak Yuwono dan yang lain.
Lebih senior dan saya.
Jadi yang ketiga.
Tapi semua di belakangnya.
Yang mengamankan Habibie.
Siapa itu? Iman Sukoco.
Supaya dia nggak ribut-ribut.
Datang.
Pak Rusmin.
Dengan tim.
Ayo.
datang pak rusmin
datang pak rusmin
datang pak rusmin
gerakan yang lain
Dan mereka adalah bagian dari.
Oleh karena itu,
Tahun 74 dipanggil pulang oleh Pak Harto.
Jadi penasihat dulu.
Itu.
Dan ditugaskan tahun 74.
Membangun industri strategis.
Dengan cikal bakal.
Dari Angkatan Darat.
Udara, dan laut.
Saya mau sampaikan.
Ketua Dewan Komisaris.
ketua dewan komisaris
yang memimpin angkatan udara
Ada Kepres.
Harus kepala staf.
Berarti tidak dihancurin.
Yang tidak mengingini.
Dengan mereka yang lain.
Sebelumnya, bukan zaman saya.
Diminta untuk menandatangani.
Padahal tidak ada masalah.
2130.
Ada pesawat terbang yang pertama.
Untuk 130 passengers.
Ningrat itu di ujung dari.
Dulu tidak ada.
Kita yang pertama nih.
Suruh hentikan semua.
Sampai di depan pintu.
Ini saya minta kepada
Di mana pun Anda berada.
Darat, udara, dan laut.
Tidak boleh terjadi lagi itu.
Kita harus membuat.
Dulu tidak terpikir.
Untuk membuat undang-undangnya.
Wah, tidak boleh.
Tidak mungkin orang menutup suatu perusahaan.
Perusahaan itu menghasilkan.
Uang dia bayar pajak.
Sumber daya manusia.
Dan waktu itu industri strategis.
Hampir 10.000.
Jadi saudara-saudara,
Pakai momentum ini.
Pesan dari orang tua.
Saya di 83.
Untuk memberi pesan.
Harus membuat keynote.
Tadi saya tanya berapa lama sih?
Dia bilang 15 menit.
Tambah 0 di belakangnya 150 menit.
Bahwa saya agak panjang sedikit.
Supaya tidak membosankan.
Tapi maksudnya tidak lain.
Melalui Anda dan media.
Yang ada di sini.
Sudah setara dalam high tech.
Kenapa saya berani bilang begitu?
Karena itu strategisnya itu lumayan.
Sasaran yang sudah cukup jelas.
Tapi tidak boleh terjadi lagi.
Karena itu.
saya akan berharap
Bukan sesuatu yang baru.
Dari Ketua Dewan Komisaris.
Dari tiga matra.
Dan mereka itu adalah nanti cikal bakal.
Dari seluruh proses.
Dari bangsa Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih.
Dan beri tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Untuk Presiden ketiga Republik Indonesia.
Ing BJ Bahrudin Yusuf.
Tadi kita sudah dengarkan.
Cerita dan juga wejangannya ya, Budi ya.
Betul, bangga sekali Pak Habibie, nuwun sewu.
Kita mempunyai putra bangsa.
Seperti Pak Habibie.
Yang menjadi salah satu tadi ya.
Membuat pesawat di Airbus salah satu.
Dari orang Indonesia, satu-satunya orang Indonesia.
Yang lainnya orang-orang.
Eropa atau orang Amerika. Bangga sekali.
Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk.
Bapak Baharudin Yusuf Habibie.
Dan sesaat lagi.
Kita akan menyaksikan penganugerahan.
Gelar Bapak Dirgantara.
Oleh Kepala Staf Angkatan Udara.
Selain Bapak Baharudin Yusuf Habibie.
Bapak Dirgantara juga akan.
Diberikan kepada Marsikal Muda.
Anumerta Nurtanio Pringgo Adi Suryo.
Kami panggil ahli waris keluarga.
Almarhum Bapak Budi Nurtanio.
Untuk bisa bergabung bersama kami.
Di atas panggung.
Dikenal sebagai salah satu.
Perintis berdirinya industri dirgantara.
Atas jasanya, Presiden Joko Widodo.
Memberikan nama Nurtanio.
Untuk pesawat N219.
Karya PT Dirgantara Indonesia.
Dan lembaga penerbangan.
Antariksa Nasional pada tahun 2017 lalu.
Jadi bangga sekali dengan Pak Nurtanio tadi.
Ya, juga sudah disinggung juga oleh.
Untuk itu kami persilakan.
Kepada Bapak Panglima TNI.
Marsikal TNI Hadi Cahyanto.
Didampingi oleh Kepala Staf Angkatan Udara.
Marsikal TNI Yuyusutisna.
Untuk menyerahkan gelar.
Anugerah Bapak Dirgantara.
Kepada Bapak Profesor.
Dr. Ing Haji Baharudin.
Dan ahli.
Bapak Budi Nurtanio.
Orang-orang yang Berjasa. Berjasa, ya.
Dr. Ing Baharudin.
Langsung diterima oleh Presiden ketiga Republik Indonesia dan diberikan oleh Panglima TNI.
Selanjutnya gelar anugerah Bapak Dirgantara akan diberikan kepada ahli waris almarhum Nurtanio Pringgo Adisuryo, Bapak Budi Nurtanio.
Luar biasa Budi ya, di masa lalu bisa membuat terobosan.
Ini dia orang-orang yang membanggakan Indonesia. Kalau kita berbicara tentang dunia dirgantara Indonesia, kita bisa bangga dengan prestasi kita.
Boleh berfoto bersama Bapak Panglima, Bapak Kepala Staf Angkatan Udara dengan para penerima anugerah.
Baik, beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk anugerah Bapak Dirgantara.
Kami persilahkan duduk untuk Bapak Bacharuddin Jusuf Habibie, Bapak Panglima TNI dan juga Kepala Staf Angkatan Udara.
Untuk Bapak Budi Nurtanio untuk tetap berada di atas panggung memberikan sepatah dua patah kata. Silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf sebelumnya, kami sebetulnya tidak siap untuk melakukan sepatah dua patah kata.
Tetapi kami atas nama keluarga.
Maaf, istri saya tidak hadir, dan anak-anak kami juga tidak hadir, kakak juga tidak hadir.
Terima kasih kami yang tak terhingga kepada Bapak Marskal Hadi Tjahjanto, Bapak Marskal Yuyu Sutisna, dan TNI Angkatan Udara pada umumnya.
Terima kasih sekali penghargaan.
Kepada ayah kami, almarhum Nurtanio Pringgo Adisuryo.
Sebetulnya kami bertiga, satu keluarga bertiga, kakak saya Bambang Aviantosa yang bekerja di dunia penerbangan.
Dulu waktu masih kecil saya ingat sekali Pak Habibie.
Karena kami dekat sekali sekeluarga dengan beliau untuk mengikuti jejak almarhum Nurtanio.
Tetapi saya tidak mengikuti karena saya bergerak di bidang lain, dan adik saya perempuan, Rini Nurani, sebagai dokter gigi di luar kota.
Tetapi ya dulu sebetulnya saya.
Saya ingin sekali ikut jejak Bapak sebagai pilot.
Karena melihat Bapak almarhum crash di Bandung waktu tes flight.
Tetapi yang penting saya pribadi.
Mungkin dari nama ya Pak, Budi Auri Yanto, Bapak memberi nama itu.
Saya tiap hari selalu mengikuti berita tentang TNI Angkatan Udara.
Tidak ada lagi yang saya bisa.
Katakan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya atas penghargaan ini kepada Pak Hadi Tjahjanto.
Kepada Pak Yuyu Sutisna, dan terutama untuk TNI Angkatan Udara pada umumnya.
Itu saja mungkin yang kami berikan.
Sekali lagi terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Bapak Budi Nurtanio.
Kami persilahkan kembali ke tempat. Baik.
Itu dia tadi sepatah dua patah kata.
Meskipun tadi tidak dipersiapkan, tadi sangat menyentuh dia ya.
Kalau kita melihat bagaimana Pak Budi Nuwun Sewu bahwa ketika pesawat N219 diberi nama Nurtanio,
Saya jamin Pak, sampai kapan pun di Indonesia dan di mancanegara di mana pun nama Nurtanio masih akan tetap mengudara sampai masa-masa ke depan.
Sekali lagi beri tepuk tangan untuk almarhum.
Baik Bapak Ibu sekalian, kita akan masih punya banyak acara-acara lain.
Termasuk tadi ada penghargaan Kasau Award untuk para jurnalis-jurnalis handal yang membantu.
Mensosialisasikan, memberitakan informasi-informasi mengenai TNI Angkatan Udara.
Termasuk juga apresiasi kepada internal keluarga besar TNI Angkatan Udara ya.
Namun kita akan.
Jeda sejenak, kita akan menikmati santap malam dan Bapak Ibu para hadirin sekalian akan dihibur oleh rekan-rekan kami dari band Geronimo.
Telah bersemi.
Kini tiada lagi, telah bersinar karenamu.
Semua yang ada padamu membuat diriku tiada berdaya.
Hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, seluruh hidup dan cintaku.
Biarkan hujan membasahi bumi atau bulan yang tiada berseri.
Namun jangan kau tinggalkan diriku yang tulus suci hanya padamu.
Semua yang ada padamu, oh, membuat diriku tiada berdaya.
Hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, seluruh hidup dan cintaku.

Semua yang ada padamu membuat diriku tiada berdaya.
Hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, seluruh hidup dan cintaku.
Hanyalah bagimu, hanyalah untukmu. Seluruh hidup dan cintaku.

Memang serba salah rasanya tertusuk pada cinta, apalagi ku juga ada pemiliknya.
Tapi ku tak dapat membohongi hati nurani.
Ku tak mampu menghindari gejolak cinta ini.
Atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku.
Atau biarkan ku mengharap kau sayang padaku.
Tapi ku tak dapat membohongi hati nurani.
Ku tak mampu menghindari gejolak cinta ini.
Aku mencintaimu.
Atau bolehkah aku sekedar sayang padamu?
Maka izinkanlah aku mencintaimu.
Atau biarkan aku sekedar sayang padamu.
Atau biarkan ku mengharap kau sayang pada.
Maka maafkan jika ku.
Atau biarkan ku berharap kau sayang padaku.
Ada bayanganmu di mataku.
Dan senyummu membuatku rindu.
Aku yakin di antara kita.
Masih ada cinta yang membara.
Bagaimana caranya, oh cinta.
Ku ingin bahagia denganmu.
Haruskah ku teteskan air mata di pipi?
Haruskah ku curahkan segala isi di hati?
Oh, haruskah kau ku peluk dan tak ku lepas lagi?
Agar tiada pernah ada kata berpisah.
Lupakanlah cerita kelabu.
Kita susun lagi langkah baru.
Bagaimana caranya, oh cintaku?
Ku ingin juga kau mengerti.
Haruskah ku teteskan air mata di pipi?
Haruskah ku curahkan segala isi di hati?
Oh, haruskah kau ku peluk dan tak ku lepas lagi?
Agar tiada pernah ada kata berpisah.
Bagaimana caranya, oh cintaku?
Ku ingin bahagia denganmu.
Haruskah ku teteskan air mata di pipi?
Haruskah ku curahkan segala isi di hati?
Oh, haruskah kau ku peluk?
Dan tak ku lepas lagi.
Agar tiada pernah ada kata berpisah.
Haruskah ku teteskan air mata di pipi?
Haruskah ku curahkan segala isi di hati?
Oh, haruskah kau ku peluk dan tak ku lepas lagi?

Do, do, do.

duh duh duh duh duh duh
Baik, tadi kita sudah dengarkan bagaimana alunan musik dari Geronimo Band.
Nampaknya masih ada yang makan malam.
Silahkan dilanjutkan, tapi kita juga akan tetap lanjut dengan acara berikutnya, Bu Dea.
Betul, Anda semua, kita semua di sini masih dalam acara peringatan hari ulang tahun ke
73.
TNI Angkatan Udara.
Meskipun lagi sambil megang sendok garpu.
Boleh dong tepuk tangan untuk malam hari ini biar kita lebih semangat lagi.
Ada berapa rumah yang dibangun?
Betul, nanti akan targetnya akan ada 2.000 rumah dan juga nanti ada apa namanya santunan dan juga beasiswa bagi anak-anak para perwira dan prajurit yang juga gugur dalam tugasnya ya, Dea ya.
Oke, selanjutnya apa deh ya?
Selanjutnya kita ada Anugerah Jurnalistik Kasau Award 2019.
Ini yang kita tunggu-tunggu ya hari ini.
Anugerah Jurnalistik Kasau Award tadi yang kita nanti-nantikan bersama dia ya.
Kasong Award ini memang sudah berlangsung selama dua kali dan terakhir pada 2 tahun lalu, tahun 2000.
Dan untuk award kali ini temanya cukup spesial, yaitu mengedepankan tema prajurit profesional, militan, dan inovatif.
Itu untuk karya-karya jurnalistiknya ya.
Tapi memang karya-karya jurnalistik seperti apa kira-kira yang bisa ikut berkontes atau berkompetisi dalam anugerah jurnalistik Kasau Award ini?
Ya, Budi dan para hadirin, karya jurnalistik yang mengikuti lomba ini merupakan produk jurnalistik media cetak, online dan televisi yang diproduksi tahun 2018 sampai tanggal 15.
Maret 2019. Event ini
Menjadi ajang penghargaan kepada insan media yang telah ikut andil menyajikan beragam informasi melalui karya jurnalistiknya mengenai TNI Angkatan Udara.
Jadi karya-karya jurnalistik yang tidak hanya informatif, tapi juga nikmat dibaca dan nikmat ditonton.
Dan memberikan informasi tentang apa sih sebenarnya yang menjadi kiprah dari TNI Angkatan Udara.
Tentu saja ini mempunyai news value atau nilai-nilai berita yang juga sangat.
Bapak Ibu para hadirin sekalian, Kasau Award ini terdiri dari 6 kategori.
Ada tiga kategori untuk media cetak dan online dan juga tiga kategori lainnya untuk media televisi.
Dan berikut ini nominasi media cetak dan online.
Kita akan mulai dari kategori artikel isu strategis.
Baik, inilah kategori artikel isu strategis.
Henry Irawan dari sindonews.com dengan judul artikel.
Komando Operasi 3 perkuat armada tempur wilayah timur.
Ramadan Fadilah dari merdeka.com dengan judul artikel.
Jejak emas TNI Angkatan Udara, pengawal kedaulatan negara Indonesia.
Etna C. Patisna dari Harian Kompas dengan judul artikel Bersatu Demi Kendali Ruang Udara.
Baik, inilah nominasinya dan kita sudah dapat amplop tadi ya.
Kita buka Budi, siapa kira-kira yang menjadi juara pertama?
Siapa yang akan menjadi juara untuk memenangkan isu artikel strategis?
Ini agak susah nuwun sewu Bapak Ibu. Ini multitasking memang kita ini ya.
Megang mic, megang cue card, dan megang amplop.
Sudah ada juaranya, Dea.
Kita bacakan bersama-sama ya.
1, 2, 3. Dan juaranya adalah.
Etna C. Patisna dari Harian Kompas.
Dengan judul artikel Bersatu Demi Kendali Ruang Udara.
Selamat untuk Mbak Etna.
Selanjutnya itu tadi kategori pertama.
Kita akan masuk kategori kedua, yaitu kategori.
Strategis ya. Betul. Sekarang isu taktis operasional.
Dan mari kita lihat nominasi kategori isu taktis operasional.
Nominator media cetak dan online kategori isu taktis operasional.
Novika Dian Nugroho dari jatim.idntimes.com.
Dengan judul artikel Mengintip Peremajaan F-16.
Si Elang penghuni Lanud Iswahyudi.
Dengan judul artikel Burung Besi Penjaga Langit Ibu Pertiwi.
Soryadi Hapendi dari Suara Pemred Kalbar.
Dengan judul artikel Kiprah Denhanud 473 Paskas.
Jaga kedaulatan bumi Khatulistiwa.
Baik, sekarang di tangan saya sudah ada hasilnya, Budi.
Kita buka siapa yang menang. Gantian dia yang buka ya.
Itu untuk kategori apa tadi, Dea?
Saya lihat di belakang dulu, nyontek.
Isu taktis operasional.
Siapakah yang menang?
Juaranya adalah.
Satu, dua, tiga.
Soryadi Hapendi dari Suara Pemred Kalbar.
Tepuk tangan untuk rekan kita Soryadi Hafendi.
Baik, kami mohon kepada para pemenang nanti.
Untuk bisa bersiap-siap di sebelah kanan panggung ya.
Untuk nanti akan bersama-sama ke atas panggung.
Selanjutnya tadi ini adalah kategori terakhir.
Untuk media cetak dan online, Bu Lia. Oke.
Dan Bapak Ibu para hadirin.
Kita akan lihat nominasi kategori Human Interest.
Nominator media cetak dan online kategori.
Isu Human Interest.
Munjir Permana dari rri.co.id.
Dengan judul artikel.
Penerjun payung asal Aceh itu bernama Cut.
Aditya dari Kedaulatan Rakyat.
Dengan judul artikel.
Pasien Rumah Sakit Hardjolukito mendapat kaki palsu.
Dengan judul artikel.
Cerianya anak difabel menyaksikan F-16 lepas landas.
Baiklah, itu adalah tiga nominasi untuk kategori Human Interest.
Ini menarik sekali, pasti berita-beritanya sangat apa namanya humanis di sini ya, Dea ya.
Oke, kita sudah ada amplop. Budi.
Saya harus kantongi dulu karena memang multitasking.
Saya bantu, Budi.
Pak, nuwun sewu, Pak.
Jangan disuruh push up ya, Bang.
Oke, kita sudah dapat pemenangnya.
Pemenangnya adalah Munjir Permana.
Boleh tepuk tangan untuk rekan kita Munjir.
Judul artikel, penerjun payung asal Aceh itu bernama Cut.
Baik, itu tadi kita sudah dapat tiga pemenang kategori media cetak dan online.
Bagaimana dengan televisi?
Sekarang media televisi yang biasa kita tonton informasi-informasi yang berkualitas.
Mengenai TNI Angkatan Udara.
Dea. Kita akan langsung masuk ke kategori media televisi.
Untuk kategori dokumenter.
Dan kita akan lihat nominasi untuk kategori dokumenter.
Nominasi Media Televisi kategori dokumenter.
Kompas TV dengan judul program.
Cerita Militer Skuadron Udara 11.
TV One dengan judul program.
Indonesia dalam peristiwa Dirgantara.
Net TV dengan judul program.
Garuda Skuadron Udara 15 Penjaga Langit Dirgantara.
Oke. Itu adalah tiga nominasinya, ada Kompas TV, TV One, dan Net TV.
Dan pemenangnya siapa yang ada di amplopnya, Dea?
Oke, pelan-pelan Dea.
Oke, saya bacakan dulu programnya supaya kita deg-degan ya.
Yang menang adalah program Indonesia dalam Peristiwa Dirgantara.
Yang diproduksi oleh TV One.
Tepuk tangan untuk TV One.
Sekali lagi kami ingatkan kepada rekan-rekan media.
Yang menang dalam kategori-kategori ini atau Kaso Award.
Kami persilakan untuk bisa bersiap-siap di samping panggung.
Karena setelah ini kita akan sama-sama maju ke atas. Ya,
Dokumenter sudah, sekarang kategori news.
Baik, kita akan lihat nominasi Media TV kategori News.
SCTV dengan judul berita.
Latihan tim Jupiter di langit Yogyakarta.
Net TV dengan judul berita TNI AU beri apresiasi atas kiprah Butet.
iNews dengan judul berita Jupiter Penari Udara TNI AU.
Baik, ini lagi-lagi ada SCTV.
Dan juga ada iNews.
Dan siapa yang beruntung deh?
Yang beruntung adalah stasiun televisi.
Yang memiliki berita latihan tim Jupiter di langit Yogyakarta.
Kita ucapkan selamat untuk SCTV.
Berikan tepuk tangan yang meriah untuk SCTV.
Sebagai pemenang kategori news.
Ini amplop terakhir deh.
Amplop terakhir dan ini kategorinya.
Woi, ini amplop terakhir bukan berarti hadiahnya paling gede ya.
Nggak sama semua hadiahnya ya.
Oke Dea, kita akan saksikan bersama.
Dengan judul talk show.
Ketangguhan pesawat C-130 Hercules.
Transmedia dari Trans TV dan CNN Indonesia.
Dengan judul talk show Kekuatan Dirgantara Indonesia.
Metro TV dengan judul talk show.
Wawancara Letkol Penerbang HM Kisha Leader Jupiter Aerobatic Team.
Baik, itu tadi tiga nominasinya, ada Kompas TV,
CNN Indonesia dan juga Metro TV.
Dan siapa yang menjadi pemenangnya, Dea?
Kompas TV dengan talk show ketangguhan pesawat C-130 Hercules.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Kompas TV.
Bagi para pemenang.
Diharapkan untuk berkumpul di samping panggung dan kemudian bisa.
Untuk naik ke atas panggung.
Baik, kami persilakan kepada para pemenang yang tadi sudah disebutkan.
Untuk bisa bersiap-siap.
Oke, kita masih tunggu sambil ada di atas panggung.
Kita sambil menunggu Bapak Kepala Staf Angkatan Udara.
Dan juga Bapak Panglima TNI.
Baik, inilah keenam orang.
Yang kemudian berhasil memenangkan Kasau Award 2019.
Betul dia, ini orang-orang yang turut berjasa sebenarnya.
Untuk mewartakan, untuk mengabarkan, untuk memberitakan.
Informasi-informasi tentang TNI Angkatan Udara.
Kita masih menunggu.
Kehadiran Bapak Kepala Staf Angkatan Udara yang tengah.
Mengantar penerima anugerah Bapak Dirgantara. Ya.
Tadi ada Profesor Dr. Ing Baharudin Yusuf Habibie.
Nuwun sewu, harap bersabar 1 menit, Pak.
Sambil kita menunggu.
Oh, rupanya Pak Kasau dan juga Pak Panglima TNI sudah datang.
Kita sudah mendapatkan para pemenang.
Para jurnalis-jurnalis hebat.
Jurnalis-jurnalis handal yang turut juga.
Memberitakan informasi-informasi mengenai TNI Angkatan Udara.
Supaya kalau bahasanya anak zaman now gitu ya.
TNI Angkatan Udara dengan publik Indonesia semakin engage.
Alah, apa sih ya dia ya. Iya, langsung saja. Kami mohon Dengan hormat Bapak Kepala Staf Angkatan Udara untuk naik ke atas panggung untuk menyerahkan penghargaan kepada para pemenang. Langsung saja. Baik, semoga dengan penghargaan ini bisa menginspirasi jurnalis lainnya untuk memberikan karya-karya jurnalistik terbaik. Berikan.
Kita semua tidak bosan-bosan ikut berkolaborasi memberitakan informasi mengenai TNI Angkatan Udara. Terima kasih Pak Kepala Staf. Kami persilakan untuk kembali dan Bapak Ibu Nuwun Sewu tetap ada di depan dan kami mohon perwakilan dua perwakilan dari para pemenang untuk memberikan sepatah dua patah kata. Kami mohon kepada Bapak Toto Suryanto dari TV One dan juga Mbak Etna Patisna dari Harian Kompas.

Terbayang di kepala saya adalah pilot pesawat OV-10 Bronco, Pak. Wah. Karena tiap hari waktu saya kecil di rumah saya di Malang, dekat rumah Pak Hadi Tjahjanto, itu Bronco selalu terbang, Pak. Nah, jadi ini pilot yang hebat, saya kira yang sekarang ada pesawatnya TNI Angkatan.

Berdebar-debar, mendebar-debarkan. Nah, yaitu setelah tadi kita sudah dengar para pemenang dari jurnalistik ya, dari dunia jurnalistik, dan di tahun ke-73 ini TNI Angkatan Udara selain mengapresiasi para jurnalis,
Kasau Award juga memberikan penghargaan terhadap prajurit dan PNS teladan.
Penghargaan kepada pemenang lomba Lambangja dan lomba antar satuan operasional.
Dea dan juga Bapak Ibu para hadirin sekalian.
Sebelum kita akan umumkan siapakah prajurit dan PNS teladan di tahun 2019, kita.
Saya akan mengajak Anda semua untuk menyaksikan cuplikan video dan testimoni.
5 prajurit teladan di tahun lalu, yaitu tahun
Kami mengucapkan syukur alhamdulillah.
Subhanahu wa taala.
Karena kami terpilih menjadi prajurit teladan kelompok Pamen TNI Angkatan Udara tahun.
2018. Terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Bapak Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Badan Pengelola Tabungan Wajib Perumahan TNI Angkatan Udara.
Terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pimpinan TNI AU.
Rekan-rekan saya yang telah mendorong saya.
Membantu saya dalam melaksanakan seleksi.
kami beserta keluarga
Beserta keluarga atas nama Kopka Alexander, anggota Senkom Lanut Pattimura, mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Mengucapkan terima kasih kepada 1. Kepala Staf Angkatan Udara.
Hadiah yang diberikan kepada saya dan keluarga.
Dalam rangka pemilihan prajurit dan PNS teladan tahun 2018.
Membawa keberkahan untuk saya dan keluarga saya.
Baik, tepuk tangan Bapak Ibu untuk para prajurit teladan di tahun 2018.
Dan kita akan menetap tahun 2019 dengan gemilang dengan mengumumkan.
Siapakah 5 prajurit dan PNS teladan di tahun

Mudah-mudahan hadiahnya sama.
Mendapatkan hadiah Rumah.
Waduh, senang sekali kalau prajurit dan PNS dapat rumah ya.
Oke, Bapak Ibu para hadirin sekalian.
Prajurit teladan untuk kategori perwira menengah.
Jatuh kepada Letnan Kolonel Penerbang Budi Susilo.
Selanjutnya untuk kategori perwira pertama.
Diberikan kepada Kapten

Suara dari Dislitbang AU.
Kemudian untuk kategori Bintara jatuh kepada Peltu Abdul Haris dari Depo 20 Koharmat AU.
Dan untuk kategori Tamtama, penghargaan diberikan kepada Praka Resi Koirul Aziz dari Lanut SDM.
Dan yang terakhir, last but not least, kategori PNS Teladan.
Jatuh kepada PNS Rita Zuana Komaria dari Dislitbang AU.
Kami berikan ucapan selamat kepada para prajurit dan juga PNS teladan.
2019 ya. Nah, kita lanjut Budi. Setelah tadi ada prajurit dan juga PNS, sekarang ini satuan kerja atau satuan operasi maksud saya.
Ya, ini ada lomba lambangja antar satuan operasi.
Nah, ini yang menjadi pemenang di antaranya adalah Skadron Udara 12 di posisi ketiga.
Kemudian Skadron Udara 32 di urutan kedua.
Dan juara satunya, siapakah yang menang?
Juara 1 dimenangkan oleh Skadron Udara.
Untuk pemenang lomba antar satuan operasional dan untuk kategori unsur tempur dimenangkan oleh Skadron Udara 3.
Untuk unsur angkut dimenangkan Skadron Udara 3.
Sementara untuk unsur intai dimenangkan Skadron Udara 5.
Dan yang terakhir, unsur VIP dan VVIP dimenangkan Skadron Udara 17.
Oke, itulah para pemenang kita.
Untuk lomba satu antar satuan operasional masih ada lagi, Dea.
Kemudian untuk unsur heli dimenangkan oleh Skadron Udara 8.
Unsur radar dimenangkan oleh Satuan Radar 2.
Kemudian unsur Paskhas dimenangkan oleh Detasmen.
Dan yang terakhir, unsur pendidikan dimenangkan oleh Skadron Pendidikan.
Berikan tepuk tangan sekali lagi untuk para teladan dan para pemenang yang sudah siap-siap akan maju. Siap-siap ya.
Dan untuk perwakilan serta pemenangnya kami persilakan untuk naik ke atas.
Inilah creme de la creme kalau bahasanya.
Bung Karno ya, yang terbaik dari yang terbaik.
Mudah-mudahan ini bisa memberikan semangat, motivasi dan juga pemecut semangat untuk kita semua.
Memberikan yang terbaik tidak hanya buat institusi kita TNI Angkatan Udara.
Tapi juga untuk negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan Bapak Ibu para hadirin sekalian, kami persilakan kembali Kepala Staf Angkatan Udara.
Untuk bisa naik ke atas panggung menyerahkan penghargaan kepada para pemenang.
Nuwun sewu kepada Bapak Kepala Staf Angkatan Udara.
Untuk bisa maju ke atas panggung memberikan penghargaan kepada para pemenang.
Para teladan dan para

Ini bisa menginspirasi rekan-rekan yang lain ya untuk bisa menjadi seperti para pemenang ini.
Dia para teladan-teladan, jadi bekerja keras, bekerja cerdas, dan bekerja ikhlas.
Dan malam ini hasilnya, Budi.
Memenangkan ya. Kalau
Kata pepatah Madura, Dea sudah tahu pepatah Madura?
Apa yang kau tebar atau apa yang kau tanam itu yang kau dapat.
Gitu ya. Nah, malam ini terbukti.
Betul, ini yang sudah ditanam bertahun-tahun.
Dedikasi, loyalitas, dan pengabdian kepada TNI Angkatan Udara.
Dan kepada bangsa dan negara mendapatkan hasilnya pada malam hari ini.
Cukup banyak ya yang harus disalami oleh dan berfoto nanti bersama Pak Kepala Staf Angkatan Udara ya.
Kalau tadi kita lihat bagaimana Angkatan Udara memang sangat peduli kepada para prajurit-prajuritnya.
Dibangun rumah, diberikan beasiswa, dan kepedulian-kepedulian lain yang memang menurut kami sangat menginspirasi.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi bahan dari karya-karya jurnalistik kawan-kawan media ya.
Teman-teman media massa.
Teman-teman wartawan bisa menjadikan orang-orang terbaik, orang-orang terladan ini.
Bisa menjadi bagian dari inspirasi membuat karya-karya jurnalistik yang tidak hanya menarik.
Informatif tapi juga berkualitas.
Nah, ini saatnya penghargaan untuk PNS dan 4 prajurit TNI Angkatan Udara.
Dapat kunci rumah.
Mudah-mudahan bukan kuncinya doang ya Pak Marsekal ya.
Baik, ini lagi-lagi Dea, sekali lagi.
Ini adalah yang terbaik, yang teladan, dan mudah-mudahan menginspirasi kita semua.
Menginspirasi banyak prajurit.
Prajurit, perwira-perwira, dan juga tentunya PNS-PNS di lingkungan TNI Angkatan Udara.
Untuk berbuat sesuatu yang terbaik.
Loyalitas, dedikasi kepada TNI Angkatan Udara dan bangsa dan negara.
Kami persilakan kepada Kepala Staf Angkatan Udara untuk bisa berfoto bersama.
Berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Untuk para prajurit PNS teladan dan juga para pemenang pada malam hari ini.
Kami persilakan untuk kembali ke tempat.
Ini fotonya sangat berarti dia.
Biasanya foto-foto yang tadi bersama Bapak Kepala Staf Angkatan Udara akan dipajang di ruang tamu.
Ruang tamu di kantor juga mungkin ya, Budi.
Kalau punya rumah makan Padang atau punya warteg juga biasanya dipajang di rumah makan Padang.
Sekali ya tahun ini bisa mendapatkan penghargaan.
Ada di TNI Angkatan Udara ya, Bun ya. Betul Dea. Dea.
Kita harus lebih semangat karena kita biasanya ini kan menatap tahun 2019 ini.
Kita ada yang loyo, ada yang kurang optimis.
Tapi saya yakin juga sebenarnya banyak orang-orang yang tegar.
Siapa sebenarnya yang sesaat lagi akan hadir di sini? Terus Anda bilang tegar. Ini orang
Iya, karena orang ini selain memang tegar dengan kehidupan dan karir bermusik, musikalitas.
Atasnya.
Orang ini juga pernah mempopulerkan lagu yang sangat fenomenal.
Judulnya Tegar juga.
Apakah sudah siap?
Sudah siap ya?
Langsung saja kita akan undang, kita akan sambut.
Cinta yang rumit.
Bila keyakinanku datang.
Kasih bukan sekedar cinta.
Pengorbanan cinta yang agung.
Maafkan bila ku tak sempurna.
Cinta ini tak mungkin.
Ayat-ayat cinta bercerita.
Cintaku padamu.
Bu, ternyata bagus juga suaranya. Bagus mic-nya. Oh, mic-nya yang bagus.
Ya, Bu, ya. Ini kalau di rumah mau ada nyanyi-nyanyi saya pinjemin juga boleh, Bu.
Bila bahagia mulai menyentuh.
Seakan ku bisa hidup lebih lama.
Tinggalkan sebentar ketika ku bersujud.
Oke, lagu ini mungkin akan menjadi lagu terakhir dari saya untuk malam hari ini.
Semoga bisa ketemu di lain waktu.
Pendek sekali ya.
Tapi gak apa-apa, yang penting berkesan.
Lagu ini judulnya adalah Sakura.
Senada cinta bersemi di antara kita.
Peranan jiwa asmara.
Terlanjur untuk terhenti.
Di jalan yang telah tertempuh semenjak dini.
Kian lemah, kian pasrah.
Ku rasakan jua.
Janji yang terucap.
Tak mungkin terhapus saja.
Walau rintangan berjuta.
Walau cobaan memaksa diriku terjerat.
Terucap tak mungkin terhapus saja, walau rintangan.
Batas tidak menipu sanubari, tak mudah kusangka. Yakin akan cintamu.
Tertempuh semenjak dini.
Yakinkan segalanya, perlahan dan pasti daku kan melangkah menuju damai jiwa. Terima kasih. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.
Tepuk tangan sekali lagi yang meriah untuk Rossa.
Terima kasih Teh Ocha.
Selamat hari ulang tahun ke-70.
Tadi udah dengar tiga.
Lagunya dari Teh Rosa.
Banyak lagu-lagu yang dari tadi kalau kita lihat.
Ada yang nyanyi semangat.
Ada yang juga joget-joget jempolnya.
Tapi semuanya menikmati.
Tadi lagunya Teh Ocha ini bisa membuat kita semangat.
Sampai sekarang ya, Budi ya.
Apalagi Dea, kita akan masih punya satu kejutan lagi.
Untuk Bapak Ibu para hadirin.
Dalam hari ulang tahun ke.
73 TNI Angkatan Udara tadi.
Sudah, bahkan sudah ada hashtagnya tadi ya.
Mudah-mudahan ini bisa menghibur kita semua.
Memberikan semangat bahwa pengabdian itu ternyata juga bisa berbuah yang manis.
Berbuah yang baik.
Salah satunya tadi.
Dengan penghargaan-penghargaan tadi yang diterima oleh para prajurit.
Dan juga PNS teladan di tahun.
Ini berikut ini.
Dea, kita masih punya satu penampilan lagi.
Ini penampilannya spesial.
Iya, spesial pakai telur tiga.
Buat saya. Spesial karena yang satu ini lebih-lebih segalanya dari kamu, Budi.
Oh, jadi kalau tadi perempuan sekarang laki-laki.
Suaranya lebih bagus.
Suaranya lebih bagus.
Dan kita harus lebih ke kanan katanya ya.
Kita harus lebih ke tengah.
Aman untuk bapak-bapak dan ibu-ibu.
Oke, kita masih menantikan bersiap-siap dulu.
Tapi kita sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu para hadirin sekalian.
Dalam acara resepsi peringatan hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara.
Tapi Bapak Ibu, nuwun sewu, memang kalau bicara TNI Angkatan Udara, Pak,
Saya tuh kagum sekali dengan sosmednya.
Sosmednya TNI Angkatan Udara tuh kekinian.
Dan Jamano Pak.
Saya tuh anak-anak muda tuh sering ngobrolin, sering share-share tweetnya.
Apa airman, Pak.
Jadi luar biasa dalam menjawab permasalahan-permasalahan.
Dengan santai tapi.
Ini ya, substantif ya.
Betul, substansi dia.
Dea, gimana Dea pengalamannya kalau bisa melihat TNI Angkatan Udara?
Bangga sekali ya melihat bagaimana kiprah TNI Angkatan Udara.
Dan tadi seperti harapan Pak Kepala Staf Angkatan Udara, zero accident ya.
Yang paling penting adalah diberikan sesuatu yang terbaik untuk tidak hanya untuk bangsa dan negara.
Karena tadi seperti kata pesan Panglima TNI, menjaga kedaulatan NKRI di udara ya.
Itu penting sekali, tapi juga sangat care dan perhatian dengan para prajurit prajurit TNI Angkatan Udara di bawahnya.
Ya, kita masih harus berbicara deh ya, ngomong panjang.
Apa-apa. Ya. Laki-laki yang jauh lebih ganteng dari kamu dan suaranya lebih ganteng dari kamu.
Atau lebih merdu dari kamu ya.
Iya, ini pasti lagu-lagunya kalau tadi Teh Rosa aja lagu-lagunya semua apal.
Meskipun tadi saya yakin lihat bahwa Bapak di tengah-tengah agak malu-malu.
Tapi di belakang suaranya kenceng sekali.
Nyanyi lagunya Teh Rosa.
Saya yakin lagu-lagu yang akan dibawakan oleh orang ini juga spesial.
Dan juga pasti kita bisa menyanyikan semua.
Lagu-lagunya. Oke, karena ini sebenarnya cukup ini ya, familiar di kuping kita ya, penyanyi yang satu ini ya.
Coba kamu kasih kisi-kisi dong.
Kisi-kisinya apa aja selain tadi suaranya merdu dan ganteng?
Suaranya merdu, orangnya ganteng, perutnya lebih rata dari saya, Pak.
Dan dia menghasilkan album-album atau lagu-lagu gini.
Gak banyak penyanyi laki-laki yang saya betul-betul kagumi suaranya.
Saya pikir dia.
Orang Indonesia yang punya suara yang sangat jernih, sangat merdu.
Dan ini salah satu orang yang terbaik menurut saya.
Dan selain suaranya, juga lagu-lagunya.
Lagu-lagu yang diciptakan juga selalu menjadi hits.
Kode jempol dari Anda menyelamatkan hidup kami berdua ya.
Bapak, terima kasih.
Saya nggak akan kasih kisi-kisi dan Dea nggak akan kisi-kisi.
Tapi saya akan menampilkan sebuah tayangan video berikut ini.
Akan mengajak Anda untuk membayangkan.
Siapakah tamu misteri guest musisi hebat yang akan tampil setelah ini?
Kita saksikan bersama-sama.
Assalamualaikum, selamat malam.
Bidadari tak bersayap datang padaku.
Dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu.
Dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu.
Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu.
Sederhana namun indah kau mencintaiku.
Sederhana namun indah kau mencintaiku.
Sampai habis umurku.
Sampai habis usia.
Maukah dirimu jadi teman hidupku?
Kaulah satu di hati.
Kau yang teristimewa.
Maukah dirimu hidup denganku?
Diam-diam aku memandangi wajah.
Oh Tuhanku sayang sekali.
Sampai habis nyawaku, sampai habis usia.
Maukah dirimu jadi teman hidupku?
Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa.
Maukah dirimu hidup denganku?
Untuk bidadari-bidadari.
Dari yang ada di ruangan ini semuanya.
Oh, sampai habis umurku, sampai habis usia.
Maukah dirimu jadi teman hidupku?
Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa.
Katakan yes I do.
Jadi teman hidupku.
Katakan yes I do.
Jadi teman hidupku.
Sekali melihat, saya senang sekali membaca.
Itu tweetnya lucu-lucu banget dan adminnya entah siapa dan entah ide siapa.
Tapi itu segar sekali.
Jadi banyak masyarakat umum tertawa akan tweet-tweetnya.
Suatu hari saya pernah menulis sebuah lagu.
Yang memang terinspirasi dari TNI.
Ini adalah lagu tentang LDR.
Tapi bukan long distance relationship, Bapak-bapak dan Ibu-ibu.
Tapi lelah dilatih rindu.
Terutama untuk ibu-ibunya yang sering ditinggal pergi bertugas.
Yang harus menunggu di rumah.
Yang harus menunggu dalam rasa deg-degan.
Dan ini lagunya Menunggu Kamu.
Ku selalu mencoba.
Kuatkan.
Dari kamu yang belum juga kembali.
Ada satu keyakinan.
Yang membuatku bertahan.
Penantian ini kan terbayar pasti.
Lihat aku sayang yang sudah berjuang.
Menunggumu datang menjemputmu pulang.
Ingat selalu sayang, hatiku kau genggam.
Aku takkan pernah.

Menunggu kamu di sini.
Jika bukan kepadamu.
Aku tidak tahu.
Lagi.
Pada siapa rindu ini kan ku beri?
Pada siapa rindu ini kan ku beri?
Yang sudah berjuang.
Menunggumu datang menjemputmu pulang.
Ingat selalu sayang, hatiku kau genggam.
Aku takkan pergi.
Menunggu kamu di sini.
Untuk ikut bernyanyi bersama-sama saya, terutama ibu-ibunya. Lihat.
Menunggumu datang menjemputmu pulang. Ingat selalu sayang, hatiku kau genggam. Aku takkan pergi. Oh, aku takkan pergi menunggu kamu di sini. Hampir.
Jatuh. Saya tuh bikinnya di Natuna tuh, Pak. Di Natuna tuh ada markas pertahanan gitu.
Ya Pak ya. Tapi kalau nggak salah Angkatan Darat ya Pak ya?
Kalau setahu saya kalau Angkatan Udara tuh adanya di Halim.
Makassar dan Biak kalau saya tidak salah ya. Betul nggak?
boleh saya minta yang disini ikut bernyanyi bersama sama saya terutama ibu ibunya
Mantan suaminya Ayu Ting Ting. Yang saya hormati Panglima TNI, Marsekal TNI Hadi Tjahjanto beserta Nyonya Nani Hadi Tjahjanto. Dan juga Kepala Staf Angkatan Udara.

Lalu nanti jadi salah deh. Dan saya membawakan lagu untuk yang semua yang ada di sini. Maaf, tadi saya membawakan bahasa isyarat di lagu pertama tadi, dan di lagu ini juga saya akan membawakan bahasa isyarat. Kalau ada tanda-tanda seperti begini.
Cie, pada nungguin nih.
Maaf ya Pak, maaf Bu. Aduh, semoga bisa pulang selamat kita.
Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu.
Aku yang pernah terluka kembali mengenal cinta. Hati ini kembali temukan.
Senyum yang hilang.
Semua itu karena dia.
Boleh saya minta bantu suaranya untuk bernyanyi, saya akan membaca.
Rasa cinta di hatiku.
Semoga semua yang hadir di ruangan ini selalu berbahagia.
Dan juga TNI Angkatan Udara semoga semakin jaya sebagai salah satu pertahanan.

boleh turun gak pak
Pak.
Bapak atau ibu ya?
Malam ini doang, Pak.
Tolong saya jangan diapa-apain nanti Pak, saya masih pengen selamat.
Semua yang di belakang juga mau ikutan bernyanyi.
Jauh waktu berjalan.
Kita lalui bersama.
Betapa di setiap hari.
Ku jatuh cinta padanya.
Dicintai oleh dia.
Ku merasa sempurna.
Semua itu karena dia.
Ku sayang dia.
Rasa cinta di hatiku.
Ku sayang dia.
Rasa cinta di hatiku.
Sekali lagi untuk TNI Angkatan Udara, Dirgahayu.
Aku tersesat menuju hatimu.
Beri aku jalan yang indah.
Izinkan ku lepas penatku.
Untuk sejenak lelap di bahu.
Dapatkah selamanya kita bersama?
Menyatukan perasaan kau dan aku.
Semoga cinta kita kekal abadi.
Sesampainya akhir nanti.
Untuk bapak-bapak yang telah berjuang untuk Indonesia.
Saya boleh ke belakang ya?
Tentang cinta yang datang perlahan.
Membuatku takut kehilangan.
Ku titipkan cahaya terang.
Tak padam di dera goda dan masa.
Dapatkah selamanya kita bersama?
Menyatukan perasaan kau dan aku.
Semoga cinta kita kekal abadi.
Susah payah akhir nanti.
Ha, ha, oh.
Ibu-ibu semuanya.
Satu-satu di ruang.
Semua juga boleh. Sampai.
Jam 1 pagi nanti.
Peringatan HUT ke-73 TNI Angkatan Udara.
Berlandaskan jiwa profesional, militan, inovatif, dan kemanunggalan bersama rakyat.
TNI AU siap melaksanakan tugas matra udara dalam mendukung tugas, mendukung.

Bu, boleh ikutan bernyanyi gak, Bu?
Tuh, wa, ga, dapatkah?
Kau dan aku.
Semoga cinta kita kekal abadi.
Sesampainya akhir nanti.
Dapatkah selamanya kita bersama?
Kau dan aku.
Semoga cinta kita kekal abadi.
Saya akan meluluskan permintaan Ibu.
Menyanyikan dua lagu.
Gak apa-apa gundul, yang penting sudah laku.
Kalau katanya dan selalu saya yakini adalah.
Ini langsung kita menyanyikan dua lagu.
Bersama band saya dulu.
Dari masalah hidupku bersamanya.
Semakin ku menyayangimu.
Melepasmu dari hidupku.
Tak ingin lukai hatimu.
Lebih dari ini.
Kita tak mungkin terus bersama.
Masuk ke dalam hidupku ini.
Yang harus melepasmu.
Walau ku tak ingin.
Melepasmu dari hidupku.
Tak ingin lukai hatimu.
Lebih dari ini.
Kita tak mungkin terus bersama.
Semakin terasa cintamu.
melepasmu dari hidupku
Melepasmu.
Dari.
Hidupku.
Tak ingin lupa.
Hatimu lebih.
Kita tak.
Senja kini berganti malam.
Menutup hari yang lelah.
Di manakah engkau berada?
Aku tak tahu di mana.
Pernah kita lalui semua.
Jerit tangis canda tawa.
Hanya itulah yang aku punya.

Terima kasih semuanya.
Selamat ulang tahun ke-73.
Oke. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk Anji. Mas Anji, thank you. Quotes-nya menarik.
Gak apa-apa gundul, yang penting matang ya. Oke, matang, matang itu penting ya, jangan sampai setengah matang.
Mas Anji, nuwun sewu Mas. Mas Anji, nuwun sewu. Ada request khusus lagi dari ibu-ibu, Ibu Kasau dan
Ibu-ibu, Ibu Panglima ingin foto bersama dulu. Jadi harap ini request khusus tambahan.
Dua lagu plus satu foto, Mas. Sekali lagi tepuk tangan dong untuk Mas Anji. Sing along ya, tadi saya lihat bahwa.
Bapak ada yang buka handphone, lihat contekan, ada kepean supaya lagunya apa. Iya. Karena mau nyanyi bareng ya. Iya.
Jadi supaya kita bisa bernyanyi bersama. Dan ini sekaligus menutup peringatan ulang tahun ke.
73 TNI Angkatan Udara pada malam hari ini. Dengan ini kami akhiri seluruh rangkaian acara. Sampai
Di peringatan ulang tahun TNI Angkatan Udara selanjutnya. Saya Dekartika. Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa, selamat malam, selamat hari ulang tahun ke-73 TNI Angkatan Udara.